Gak ada, Pak, kita nggak ada yang nyuruh, Pak.
Kita cuma hanya minta uang tebusan, Pak.
Iya, Pak. Kami banyak hutang, Pak.
Pak Ahmad, Masukkan mereka ke sel. Siap, Pak. Biar nanti kita interogasi kembali. Siap.
Mas Hartawan. Rasanya nggak mungkin.
Dua hal suci itu ternodai oleh masa lalu yang buruk.
Tapi pada kenyataannya.
Mas Hartawan yang menyebabkan kecelakaan seorang wanita meninggal.
Andi.
salah sepertinya beraudar
Aku minta tolong banget sama Om.
gebruakan gaya ini
bas glorasi juga
sudah selesai menichaiera
Jangan sampai dendam itu menguasai hatiku.
Mereka orang-orang yang baik.
Sudah membukukan hati.
Mama sudah memilih mereka, Andin.
Kamu sudah bukan menjadi bagian keluarga saya lagi.
Ayo Andin, pulang, Andin. Andin. Andin. Mama jangan pergi ya. Andin. Andin. Itu yang gue mau. Itu yang gue mau.
Selama ini aku salah menilai. Jangan pergi ya. Mbak Andin di sini.
Sama kita. Ya. Senang bisa kenalan sama kamu, Jess.
Baik-baik ya. Mbak Andin. Antar mereka keluar. Gak perlu. Gak perlu. Jessica. Irfan.
Kami permisi. Mbak Andin. Pak, kenapa jadi kayak gini sih, Pak?
Jadi kalian melakukan penculikan.
Dan penyekapan Ibu Mayang.
Di apartemen Peninsula Park.
Kamu jangan kelihatan.
Jawab pertanyaan saya.
Apakah Anda ingin memeras?
Ada seseorang yang menyuruh kalian.
Kalau memang ada.
Nggak ada, Pak.
Kita nggak ada yang nyuruh, Pak.
Minta uang tebusan, Pak.
Kami banyak hutang, Pak.
Masukkan mereka ke sel.
Biar nanti kita interogasi kembali.
kita datang segera
Kalau gitu saya duluan ya.
Tadi karena pakai mobil saya jadi kepaksa ke sini dulu.
Ya enggak lah, santai aja.

Mas Angga ini nggak mau mampir ke atas dulu?
Nanti tante masakin loh.
Kan tadi capek habis berantem, tenaganya terkuras gitu.
Waduh, gak usah repot-repot, Tante.
Hitung-hitung olahraga tadi, Tante.
Aduh, bisa aja nih Mas Angga.
Tapi makasih ya tadi udah bantuin Randy.
Randy ini nggak salah loh.
Punya calon kakak ipar seperti Mas Angga ini.
Saya juga senang bisa bantu Randy.
Oh, di depan.
Oke, oke, Pak. Saya ke depan sekarang ya.
Oke, kalau begitu saya duluan ya.
Mau jemput Catherine soalnya.
Maaf juga saya nggak bisa jemput Catherine karena kan.
Mas Angga, terima kasih yo.
Kapan mampir ke atas, yo.
Kalau gitu saya duluan ya, Tante ya.
Buat Mbak Catherine.
Yaudah Ma, kita ke atas yuk.
Kamu tenang ya.
Tapi kenapa kayaknya aku masih gak percaya, Pa?
Bu Rosa kenapa tega ngelakuin itu sama aku?
Aku gak pernah jahat sama Bu Rosa dan.
Dan aku juga ngerasain Bu Rosa baik kok, Pa.
Inilah kenapa alasannya papa minta kamu nunggu untuk di luar.
Papa gak pengen kamu mendengar semua ini.
Kamu percaya sama papa.
Mereka bukan seperti orang yang kita kira.
Kamu aman kalau sama papa.
Mereka gak akan pernah bisa nyakitin kamu.
Jangan dipikirin dong.
Kamu baik-baik aja.
Asal kamu percaya sama papa.
ya kita percaya
Om Irfan sampai seperti itu.
Dia menyuruh aku untuk memilih.
Dirinya atau keluarga Alfari.
Ya Tuhan, padahal dia juga keluarga.
Mama bener-bener gak nyangka kalau Irfan begitu benci sama mama.
Dia sangat dendam sama mama. Padahal.
Padahal di awal kita ketemu dia begitu baik.
Bahkan dia pernah nolong mama.
Sewaktu mama kena teror di rumah itu.
Lihat reaksinya tadi, mama benar-benar shock.
Aku juga benar-benar gak nyangka, Ma.
Ngeliat sikap Om Irfan seperti itu.
Aku seperti melihat orang lain.
Dan bisa-bisanya dia meminta aku untuk memilih.
Terus bawa-bawa nama almarhum mama.
Terjepit dalam situasi yang sangat rumit seperti ini.
Karena masa lalu.
Kamu sudah memilih untuk
ini sih seperti caitanya
jangan problem ketika hati
yang buat kamu
aku yakin saat kamu kembali ke dalam
ke bez machsttoh jadi bug
delapan sembilan hingga dua belas jam